Kita beralih ke kawasan Tanah Abang, Jakarta.
Di mana keinginan Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Agar awak mikrolet mengakhiri aksi mogoknya.
Tidak digubris para pengunjuk rasa.
Para pengemudi mikrolet tetap bersikukuh.
Stop beroperasi sampai Jalan Jati Baru dibuka kembali.
Senin siang, negosiasi antara Dinas Perhubungan.
Dengan para awak mikrolet yang tengah berunjuk rasa.
Di kolong flyover Jati Baru, Tanah Abang.
Tidak mencapai titik temu.
Para awak mikrolet bersikukuh agar Dishub.
Membuka Jalan Jati Baru yang ditutup untuk berdagang.
Karena dianggap mempengaruhi penghasilan.
Namun keinginan para pengemudi mikrolet.
Tidak bisa dipenuhi Dinas Perhubungan.
Karena kewenangan membuka jalan ada pada kepolisian.
Kami kan komitmen, apa yang kemarin bapak-bapak semua sudah sampaikan.
Di Dinas Perhubungan sudah kami laksanakan.
Dari awal kan saya sudah bilang tadi.
Berbicara masalah penutupan pembukaan, ya.
Kami tidak mempunyai kewenangan untuk itu.
Nah, kalau bapak-bapak mau ya bertemu, kami fasilitasi.
Meski demikian, Kadishub DKI Jakarta Ardiansyah berjanji
Akan memfasilitasi perwakilan pengemudi dengan Gubernur Jakarta.
Untuk mencari solusi terkait penataan pertokoan.
Pasar Tanah Abang.
Gali Putra, Jakarta.